Mantan Presiden Susilo Bambang Yudhoyono mengingatkan pemerintah untuk mengontrol utang negara yang terus membengkak.
Susilo Bambang Yudhoyono mengingatkan posisi utang Indonesia yang terus naik meski masih dalam batas yang aman.
Menurut SBY, pemerintah perlu mengontrol penggunaan utang.
Penggunaannya juga sebaiknya tak hanya untuk infrastruktur, tapi juga untuk komponen pembangunan manusia lainnya.
Nah, kalau dikaitkan dengan utang yang membengkak ya, 10 tahun dulu utang saya X, utang itu kita gunakan untuk menggerakkan ekonomi kita dan ekonomi tumbuh.
Artinya tidak keliru.
Kalau dulu kami berutang, itu pun kami perhatikan betul.
Jangan sampai beban utang terhadap GDP kita.
Itu berlebihan, itu namanya debt to GDP ratio.
Dulu 56%, alhamdulillah kami turunkan tinggal sekitar 24%.
Sekali lagi saya hanya mengingatkan, tolong dikontrol utang itu dan berapa jumlah utang yang di.
untuk emang jual lima altijd sendiri
nanti kita berburu